Partai Keadilan Sejahtera atau PKS menyambangi markas DPP Partai Golkar di kawasan Jakarta Barat Selasa sore.
Rombongan Partai PKS yang dipimpin Sekjennya Habib Abu Bakar Al-Bashi disambut oleh Wakil Ketua DPP Partai Golkar Ahmad Doli Kurnia.
Pada silaturahmi politik ini, kedua partai menitikberatkan topik pembicaraan pada kemajuan Indonesia yang dibangun bersama-sama.
Kedua partai sepakat untuk menghargai kemandirian dan koalisi masing-masing partai.
Bahkan tidak menutup kemungkinan Partai Keadilan Sejahtera bergabung ke koalisi Golkar, PAN, dan P3. Soal tawar-menawar, siapa tahu ada cinta di antara kita. Kita nggak tahu dan bagaimana situasi waktu yang berjalan. Ada kaidah dalam bahasa Arab itu, al-waktu juz'un minal ilaj. Waktu itu pengobatan. Siapa tahu perpanjangan waktu ini, berjalan waktu ada situasi yang lebih baik. Terima kasih.
Partai Golkar menerima kedatangan petinggi Partai Keadilan Sejahtera di DPP Partai Golkar Jakarta.
Pertemuan dengan Partai Keadilan Sejahtera ini merupakan bagian dari silaturahmi.
Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto menjawab agenda pertemuan dengan pengurus Partai Keadilan Sejahtera yang bertandang ke kantor Golkar kemarin.
Airlangga menuturkan bahwa agenda pertemuan kedua partai di balik pertemuan silaturahmi dan tidak membahas koalisi.
Silaturahmi aja. Soal capres dan cawapres juga turut dibahas nanti, Pak.
Ya kan kita punya koalisi Indonesia Bersatu.
Apakah Koalisi Indonesia Bersatu dan Koalisi Perubahan nanti akan bersatu, Pak, akhirnya?
Kita kan bicara PKS, bukan bicara koalisi yang lain.